Dia bukan anak Roy.
Ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Mbak Andin kok nggak tahu?
Katanya Mbak Mirna.
Reina lagi di rumahnya Pak Nino, Mbak.
Rena di rumah Nino.
Di rumah Mas Nino.
Pak Nino ngajakin Rena main di rumahnya Pak Nino sama sekalian buka puasa di sana, Mbak.
Kok nggak ada yang ngasih tau saya?
Katanya mau pulang cepat.
Mau buka puasa di apartemen bareng-bareng.
Udah aku buat masakan kesukaannya dia.
Tapi katanya nggak jadi.
Akhirnya kamu pulang juga.
Aku gak jadi pulang pas buka.
Ya udah gak apa-apa.
Dia bilang hari ini dia ikut tes.
Buat masuk perguruan tinggi.
Emang dia mau kuliah, Ma?
Ya, semoga aja dia lulus ikut ujian perguruan tingginya ya.
Kalau dia kuliah kan jadinya dia nggak malu-maluin gitu loh.
Kiki akan berusaha menjadi sepadan, Mas.
Kiki akan berusaha memantaskan diri untuk Mas Randy.
Apa ini yang dimaksud Kiki bilang sepadan kemarin?
tunggu ya kak
Siapa tahu kalian itu berjodoh.
Kalau sama dia ya sama Kiki mama setuju.
Ma, udah ya. Aku tuh masih capek, Ma.
Nggak usah bahas itu dulu ya.
Kamu tuh kalau mama bilang masalah begini, alesan aja terus.
Semangat dong cari pacar.
Om Martin udah ngambil kunci yang gue titipin di resepsionis belum ya?
Gue telepon sana aja deh.
Iya betul, Mbak. Saya pemilik unit apartemen.
Tadi saya menitipkan kunci apartemen saya di.
Saya mau nanya, Mbak. Itu kuncinya udah ada yang ngambil belum ya?
Oh, belum ada ya?
Yaudah, kalau gitu terima kasih infonya, Mbak.
Ternyata kuncinya belum diambil sama Martin.
Gue coba hubungi Pak Randy.
Malam, Pak Randy.
Maaf kalau saya mengganggu, Pak.
Oh, enggak kok, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Tadi siang saya ketemuan sama Om Martin.
Martin bilang dia mau menyewa apartemen saya di Greenville.
Katanya untuk seorang model dari luar kota, Pak.
Apartemen yang sebelumnya ditempatin sama Ricky ya, Pak?
Kalau boleh, tolong Pak Randy cari tahu ya, Pak.
Siapa model yang mau menyewa apartemen saya itu?
Kali aja ini ada hubungannya dengan Ricky, Pak.
Ya, Pak Randy kan tinggal di tower yang sama.
Iya Pak, saya bisa cari tahu, Pak.
Terima kasih, Pak Randy.
Kuncinya saya titipin di resepsionis.
Nanti Pak Randy coba cari tahu siapa yang ngambil kunci itu di resepsionis, Pak.
Oke, nanti saya tunggu di lobi ya, Pak.
Terima kasih, Pak Randy.
Ayo sini. Turun sama Ancus pelan-pelan. Ya. Ya.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Beneran udah balik ke rumah?
Kalau gitu kita ketemu Al aja sekalian pamit.
Anak buaya dimakan gagak, beli markisa dapat sekilo.
Ayo baik kita ketemu papa.
pas pelan pelan ya
Anak Roy. Dia anak Nino dan Andin.
Nak, Papa bukan papa kamu.
Papa kamu adalah pria yang ada di belakang kamu, nak.
Aduh.
tim itu bikin asyik
kita mau keluar dari sini
aku bawa fatin dan nostri ke rumah sendiri
awanku tidak boleh

itu sangat memang

aku berdatah dia